Jangan jadikan politik membuat demokrasi tak berkutik.
Demokrasi harusnya dijaga.
Bukan hanya sekedar pemuas kepentingan penguasa.
Saya Elvira Khairunisa untuk CNN Indonesia.